Suara inilah yang akan menentukan siapa yang akan menjadi ketua santri di tahun 2018 ini.
Apakah Dodot, Butet, ataukah Sobri?
Maka Ustazah Bella silahkan dibacakan dan dilihat, umumkan ke anak-anak.
Suara yang menentukan ini yang dipilih oleh Lukman.
Alhamdulillah, menurut perolehan sementara, ketiga calon mendapatkan hasil yang setara, yaitu 30 suara.
Berarti berdasarkan jumlah seluruh santri, masih ada satu santri lagi dong yang belum memilih.
Baik, sekarang Ustadz Musa yang mulia dasar mau tanya sama kalian semua.
Siapa yang belum menentukan pilihannya, acungkan tangannya.
Di sini saya mencurigai seseorang yang saya yakin kalau dia tuh belum memilih.
Lukman, udah pilih belum?
Ya udah Pak Ustadz, masa saya belum sih?
Coba kalau gitu Ustadz lihat tangan kamu dua-duanya angkat ke
Tuh, udah kan Pak Ustadz? Tuh, saya tuh udah bersih. Tuh.
Ya, bersih itu artinya kamu belum milih.
Milih ada tandanya tuh, cap di situ tadi. Belum nyoblos, kalau nyoblos tuh udah ini nih. Berarti kalau belum ada capek berarti belum pilih dong saya. Ya, iya. Ya Allah.
Kenapa aku punya anak buah begini banget? Oh iya, Lukman, ayo sekarang kamu maju ke depan ke bilik.
Suara, tentukan pilihan kamu sekarang. Ya. Ayo Lukman, cepetan. Oke. Stop. Kamu teman siapa? Ya kamu lah.
Bos kamu siapa? Ya kamu lah. Lawan kita siapa? Tutu. Jadi kamu tahu kan harus pilih siapa? Ya pastilah.
Ya pastilah. Ingat siapa? Cepet cepet. Malah ngobrol kalian.
Di warung kopi ini ngobrol. Diam udah. Ayo pilih sesuai hati nurani ya. Silakan dikasih kertasnya.
Oke, sekarang di sini ada Sobri, Butet, dan Dodo. Kupikir dulu, aku harus coba siapa? Kita siapa? Dodo.
Coblos Dodot supaya Dodot tahu rasanya tusuk. Aku bukain langsung.
Hihi, bolong.
Nah, ini baru udah pilih tandanya.
Kamu gak lupa coblos kan?
Aku tuh teman sejati kamu.
Yaudah aku coblos kamu.
Suara inilah yang akan menentukan.
Siapa yang akan menjadi ketua santri di tahun 2018 ini.
Silahkan dibacakan dan dilihat.
Umumkan ke anak-anak.
Suara yang menentukan ini.
Yang dipilih oleh Lukman.
Allah belum berkenan. Nanti kalau Allah sudah berkenan, pasti aku nanti bisa terpilih lagi.
Sebenarnya dia mau pilih saya, Ustazah.
Tapi karena dia pelupa.
Duduk, dengerin nih, Ustadz mau pantun.
Ke pasar bawa galah.
Jangan lupa membeli talas.
Kalau kamu sudah kalah, siap-siap untuk ikhlas.
Sobri, ketika kamu berkomitmen untuk mengikuti sebuah kompetisi.
Maka kamu harus siap dengan segala kemungkinannya.
Yaitu kalah, harus berlapang dada ya.
Yang lapang golf kelebaran.
Baik, dan sekali lagi.
Berikan selamat dan tepuk tangan yang meriah untuk ketua santri kita yang baru.
Kasih selamat buat Dodot dong ya.
Tepuk tangan lagi buat Dodot.
Semoga amanah ya, Dodot.
Selamat, selamat, selamat.
Baiklah, para santriwan dan santriwati Pondok Pesantren Kunanta.
Ketua santri kalian yang baru, Dodot.
Ya, silakan boleh tepuk tangan lagi.
Ustadz harap kalian bisa mendukung Dodot.
Untuk mewujudkan program-program kerja.
Dan menjadikan pondok pesantren Kunanta ini menjadi lebih baik lagi.
Ada yang ingin disampaikan?
Mohon doanya ya, teman-teman.
Semoga Dodot bisa meneladani.
Yang menjadi pemimpin kita semua.
Sidik, tablik, amanah, dan fatonah.
Karena pemilihan sudah selesai.
Dan Dodot yang menjadi pemimpin para santri dan santriwati.
Maka kita doakan semoga Dodot dapat menjadi pemimpin yang baik.

Numpang makan di rumah Elvi Sukaesih.
Cukup sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah, untuk seluruh santriwan dan santriwati.
Karena sebentar lagi akan memasuki waktu sholat zuhur.
Ustadz mempersilahkan kalian untuk bersih bersih atau mandi ya.
Mandinya harus antri.
Jangan kelamaan, nanti airnya habis.
Dan jangan memakai peralatan mandi teman teman yang lain.
Karena itu nggak baik.
Mandi yang bersih, cepat, wangi.
Seperti Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Kalau begitu sekarang silakan kalian untuk bubar.
Dan mandi siap siap untuk sholat zuhur.
Ustadz Musa, ada yang ingin saya sampaikan. Oh, ya ada apa?
Ustazah Abel, ada apa? Oh, bukan.
Jadi Kiai Rashid ingin bicara. Oh iya. Oh. Silakan. Oh iya.
Subhanallah.
Alhamdulillah para.
Ustazah yang saya hormati. Jadi.
Maksud kehadiran saya.
Pada hari ini ke sini.
Kabar gembira kepada Ustadz.
Gembira, kabar gembira apa ya, Pak? Insya Allah saya kepingin mengajak Ustadz Musa untuk mengajar.
Di pondok pesantren lain. Ustadz Musa, berjihad di jalan Allah itu bisa di mana saja. Tidak harus.
Di Kunanta kan? Betul, Ustaz. Kebetulan saya dengan Pak Kiai Rashid sudah bicara banyak. Beliau sangat
Membutuhkan tenaga pengajar di pondok pesantren beliau. Sebenarnya kami masih butuh, masih perlu.
Dengan Ustadz Musa, tetapi alhamdulillah masih ada Ustadz Ridwan, Ustadzah Bella, dan juga Empo Siti.
Yang membantu di pesantren Kunanta ini. Insya Allah mereka masih bisa menghandle anak-anak santri di
Sekarang saya jadi mengerti bagaimana perasaannya Ustazah Nurul ketika harus meninggalkan pondok.
Pesantren Kunanta, meninggalkan para santriwan dan santriwati. Saya baru merasakannya sekarang dan saya sedih.